Tes genetik dan perawatan kesehatan secara menyeluruh dapat menjadi upaya pencegahan penyakit di masa depan.
Tes ini dilakukan demi menghindari resiko munculnya penyakit akibat genetik ataupun akibat gaya hidup sehari-hari.
Memanfaatkan teknologi terkini, risiko penyakit bawaan maupun penyakit yang disebabkan oleh gaya hidup yang tidak sehat dapat dideteksi lebih awal.
Dan bisa dihindari dengan penerapan pola hidup yang lebih baik.
Saat ini Dermaster menghadirkan Dermagene, sebuah inovasi di bidang kesehatan untuk membantu masyarakat mendeteksi penyakit sejak dini dengan tes genetik.
Suatu inovasi terbaru untuk menilai kesehatan tubuh kita, apakah makanan tersebut cocok untuk tubuh kita atau enggak, dinilai dari pemeriksaan genetik.
Karena pemeriksaan genetik dia perlu waktu dan tidak invasif.
Cuman diambil dari air liur aja. Kurang lebih sekitar 30 menit kita nggak boleh makan atau minum, diambil dari air liur.
Ketika sampel sudah dikirimkan, hasilnya kurang lebih sekitar 3-4 minggu baru hasil itu akan keluar.
Nanti dari hasilnya akan ada nih rekomendasi secara genetik makanan apa yang kita harus hindari, makanan apa yang kita harus makan lebih banyak.
Rekomendasi olahraga, faktor risiko penyakit terhadap kolesterol, serangan jantung, diabetes, kafein gitu. Nanti dari situ akan ketahuan.
Pada hasil pemeriksaan, penerapan gaya hidup yang sesuai juga perlu dilakukan.
Seperti mengkonsumsi makanan yang tepat serta asupan vitamin yang cukup juga perlu diperhatikan untuk mendapat hasil maksimal.
Klinik Dermaster Indonesia juga menyediakan jenis makanan sehat.
Seperti Dermalicious serta suplemen vitamin personalis yang disesuaikan dengan kebutuhan setiap pasien.
Kita melakukan one stop service. Jadi ketika hasil sudah ada,
Kadang-kadang tuh pasien suka bingung gitu ya, wah hasilnya banyak banget nih, nggak boleh ini itu nggak boleh.
Kita memprovide sampai ke detail makanan. Makanan apa sampai dengan Dermalicious tentunya.
Dan jenis suplementasi vitamin yang personalized sesuai dengan resep dari dokternya.
Jadi nanti setiap orang akan memiliki mendapatkan vitamin yang berbeda-beda.
Setiap harinya itu bisa dikonsumsi secara rutin dan satu box itu bisa ada 30 hari.
Pemeriksaan genetik sejak dini dapat mencegah timbulnya penyakit di kemudian hari.
Tentunya, pemeriksaan tersebut perlu dilakukan oleh dokter profesional yang berpengalaman di bidangnya.
Sehingga bisa membantu memaksimalkan hasil tes genetik yang sudah dilakukan.